sampai jumpa di video selanjutnya
Cantik daripada tiang, Biang. Tidak, anakku. Kamu lebih cantik dari dia. Dan kamu pintar merias diri. Tapi dia lebih pintar mengambil hati Aji Raja. Dan sepertinya Aji Raja juga sangat memperhatikan dia.
Kelihatannya kehadiran pemuda bersisik itu ada gunanya juga.
Biang, bagaimana kalau kita atur agar mereka berdua bisa menikah?
Ide yang bagus.
Kau memang anakku yang paling pintar.
Kalau Larasati sudah menikah,
Maka tahta kerajaan ini akan menjadi milikmu sepenuhnya.
Dulu ibuku seperti apa, Mbok?
Dulu ibumu sama sepertimu.
Tatapan matanya lembut.
Eh, buruk rupa.
Kau senang kan dengan adikku?
Oka itu adalah sahabatku.
Kak, bukan kekasihku. Larasati benar. Aku
Bukan begitu, Tuan Putri.
Hamba mesti menguras kolam.
Nggak mau dia ada di sini.
Kakak Gana selalu saja menghina aku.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
Padahal Haji Raja mau dia ada di sini.
Tapi aku gak mau, Bu.
Aku malu.
Anakku, buruk rupa itu belum tentu buruk hatinya.
Apa yang membuat Putri menangis?
Yang sudah tidak kuat lagi, Oka.
Yang sudah tidak kuat lagi untuk selalu dihina oleh kakak Geng Ana dan juga Biang Ratu. Dia udah gak kuat. Oka, bila Oka betul-betul mencintai dan menyayangi Tiang sebagai seorang sahabat, Tiang mohon.
Sangat kepada Oka. Tolong. Tolong tinggalkan istana ini, Oka. Tuan Putri.
Aku dapat mengerti.
Aku tahu sejak awal.
Kalau kehadiranku justru akan membuatmu bersusah hati.
Tentu aku sangat menyayangimu, Larasati.
aku akan mencari
Tanya aja sama Larasati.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
Oke. Awas.
Buka.
Sedang apa?
Kenapa Pekak terlihat bingung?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
Dengan kakek yang tua renta seperti
Ini.
Jika pekak membutuhkan pertolongan tiang.
Tiang siap membantu.
Kau baik sekali, anak muda.
Kenapa kau tersenyum?
Tiang sangat senang bertemu dengan Pekak.
Kalau begitu, kau pasti bisa membantu aku menyeberang.
Sepertinya Aji Raja juga sangat memperhatikan dia dibanding kita, Biang.
Biang tahu, Biang juga khawatir kalau tata kerajaan ini diduduki olehnya.
Aduh, baunya busuk sekali kamu.
Sabar, sabar. Udah badan lu bau busuk lagi, sabar, sabar.
Terima kasih, anak muda.
Tetapi perlu aku ingatkan.
Jangan sampai seperti batu-batu yang ada di tengah sungai.
Mereka dulunya lebih besar daripada sungai ini.
Tetapi karena mereka bertahan dari dorongan arus, lama-lama mereka menjadi terkikis.
Karenanya, jika kau menyeberang sungai,
Berjalanlah melintang, mengikuti arus sungai.
Agar tenagamu tidak terkuras habis.
Kau angguk-angguk. Apakah kau mengerti?
Sedikit peka.
Sedikit yang didapat, sedikit yang dimengerti.
Banyak yang didapat, banyak yang dibuang.
Biang tahu itu.
Biang juga khawatir kalau tata kerajaan ini diduduki olehnya.
banyak yang didapat banyak yang didapati